Tol layang Jakarta Cikampek ternyata tidak sepenuhnya mampu mengurai kepadatan lalu lintas.
Di puncak arus mudik Natal dan juga Tahun Baru Sabtu kemarin.
Arus kendaraan terpantau sempat tersendat pada Sabtu siang.
Dan ruas tol layang Jakarta Cikampek pun sempat ditutup sementara.
Di sela kunjungan ke Pasar Senen,
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi juga memberi tanggapan.
Soal kepadatan yang terjadi di tol layang Jakarta Cikampek pada Sabtu siang.
Menteri Budi mengaku setuju jika tol layang ditutup sementara saat kepadatan mengular.
Mengingat meningkatnya animo masyarakat menggunakan tol Jakarta Cikampek hingga 80%.
Sejumlah skenario lalu lintas pun disiapkan bersama dengan Korps Lalu Lintas Polri dan berlaku situasional.
Itu kan di ketinggian, ya.
Kalau mereka itu terlalu lama di atas, risiko ya.
Resikonya habis bahan bakar, kelaparan, ya. Belum lagi nanti kalau ada yang pusing.
Agak sulit untuk jadi saya pikir saya setuju memang untuk dikurangin dulu supaya lancar.
Jadi yang namanya lalu lintas ini ada format yang umum, ada yang khusus.
Kalau yang umum, kesepakatan kita, Japek itu tidak ada pemberhentian.
Dia langsung semuanya.
Justru Cipali yang one way, ya.
Dalam skenario besok sebenarnya sudah tidak one way.
Jadi kalau nanti malam itu Japek padat, ya mungkin agak kita kurangin.
Ya, memasuki libur panjang Natal dan juga Tahun Baru,
Pergerakan kendaraan sudah mulai terlihat sejak kemarin sampai dengan hari ini.
Sempat tadi terjadi kemacetan juga dan sejumlah titik terutama di ruas tol Jakarta Cikampek.
Meskipun tol Japek Elevated atau tol layang sudah dibuka.
Mengapa masih macet dan bagaimana kemudian untuk mengantisipasinya?
Dalam masa libur panjang di Natal juga Tahun Baru.
Atau mungkin di masa-masa libur panjang beberapa hari besar lainnya di tahun depan.
Kita akan coba bahas malam hari ini.
Kita akan ulas soal tol layang Japek yang kemudian.
Juga masih terjadi kemacetan bersama dengan ada Ibu Ellen Tangkudung.
Analis transportasi Universitas Indonesia.
Selamat malam Bu Ellen.
Terima kasih Bu sudah hadir di Prime News malam hari ini.
Kita bahas soal kemacetan yang terjadi di Tol Japek ya.
Terjadi kemarin sampai ditutup begitu cukup padat ternyata.
Apakah menurut Ibu ini semata-mata karena antusiasme atau animo masyarakat yang cukup tinggi menggunakan tol Japek?
Sehingga kemudian volume kendaraannya bertambah berkali kali lipat.
Atau memang sejak awal Anda memprediksi bahwa tol Japek ini tidak bisa menghilangkan
Kemacetan di ruas tol Jakarta Cikampek itu sendiri?
Ya, khusus untuk elevated itu memang ada euforia.
Ini jalan baru ya, jalan baru dengan segala macam isu yang bergelombang.
Yang segala macam lah dan cukup panjang.
Jadi ada keinginan orang memang untuk mencoba jalan tol itu.
Dan rasanya kalau belum mencoba keseluruhan.
Tidak bisa melakukan.
Pendapat-pendapat gitu, memberikan pendapat-pendapat.
Jadi satu itu memang ada keinginan untuk mencoba.
Oke, ada euforia ya.
Ada euforia ingin mencoba tol baru.
Itu terjadi selalu waktu Trans Jawa baru dibuka juga seperti itu.
Padahal tol baru yang ada kan bukan hanya itu, ada beberapa tol lagi yang baru.
Tapi Japek Elevated ini memang isunya cukup menghangat sehingga orang ingin mencoba.
Namun sebenarnya arus lalu lintas yang bukan liburan.
Jadi yang ulang alik saja seperti biasa itu.
Itu sebenarnya adanya terjadi di bawah sebenarnya.
Karena kan orang yang ke bolak balik ke Bekasi Barat, Bekasi Timur.
Di daerah Tambun, di situ kan banyak.
Jadi sebenarnya atasnya jadi macet karena memang ada pertambahan seperti itu.
Tapi tidak juga memberikan apa.
Pengurangan untuk lalu lintas yang di bawahnya.
Karena itu mereka memang perjalanan-perjalanan pendek.
Memang harus laut bawah juga begitu ya?
Bawah.
Jadi memang yang di atas harus jauh dan memang ada keinginan untuk mencoba.
Oke, tapi kan sejak awal sebetulnya pemerintah dengan semangat membangun infrastruktur begitu ya.
Apalagi membangun jalan tol elevated ini, ekspektasinya begitu.
Ekspektasi publik juga kan bahwa ini betul betul bisa mengurangi kemacetan yang selama ini kita hadapi.
Kalau kita lewat tol Jakarta Cikampek.
Tapi justru yang terjadi semalam sebaliknya kan begitu.
Ini bagaimana Bu Ellen melihatnya?
Jadi penambahan suatu ruas jalan tol itu kan peningkatan kapasitas artinya.
Dan ini kapasitasnya kan double.
Tetapi tetap saja ada yang namanya pertemuan.
Jadi ketika turun.
Ketika turun titik macet di situ ya.
Dan itu kalau tidak diantisipasi dengan cepat memang jadinya panjang.
Dan kita melihat bahwa.
Pada liburan ini, menjelang liburan kemarin itu memang menjadi waktu yang paling tepat untuk mulai jalan.
Orang mulai bukan saja mudik kan, ini kan wisata.
Banyak sekali yang tujuannya wisata akhir tahun sehingga pada saat yang sama volume meningkat.
Kapasitasnya sudah double, sudah dua kali lipat.
Tapi kalau volume meningkat memang akan terjadi stuck di pertemuan.
Artinya yang terjadi kemarin menurut Anda apakah kemudian tidak cukup diperhitungkan oleh pihak-pihak terkait?
Jasa Marga mungkin atau pemerintah.
Ketika justru kendaraan membeludak sampai kemudian harus ditutup sementara.
Itu bagaimana? Atau memang sejak awal ketika tol ini digadang-gadang bisa mengurai kepadatan di libur-libur panjang seperti ini,
Anda sudah melihat bahwa ini tidak bisa untuk betul-betul menghilangkan kemacetan yang ada di ruas tol Jakarta Cikampek?
Sebenarnya kalau dilihat bahwa itu belum diantisipasi sih sudah.
Artinya simulasi-simulasi lalu lintas yang akan terjadi ketika ada peningkatan volume.
Itu sudah dilakukan dengan koordinasi antara Korlantas, Perhubungan, dan juga operator jalan tol.
Mereka sudah melakukan. Namun memang kan itu dilakukan rekayasanya dengan menutup sementara.
Karena menutup itu artinya.
Mengurangi kepadatan di atas. Jadi yang lainnya lewat bawah.
Seperti yang dikatakan oleh Pak Menhub ya, bahwa kalau kemudian untuk menghindari juga hal-hal yang tidak diinginkan.
Karena kan yang di atas itu tidak bisa turun kalaupun ada yang mogok, bensinnya habis atau sakit atau apa mungkin.
Terlalu lama. Terlalu lama di atas itu.
Jadi memang makanya ada rekayasa dengan menutup. Gitu.
Artinya memang kontraflow memang menjadi salah satunya solusi begitu.
Salah satu, bukan satu-satunya ya.
Salah satu melihat istilahnya sekarang tuh situasional ya.
Tapi maksudnya melihat kondisi di lapangan.
Dan sekarang ini semua, terutama jalan tol yang utama itu kan semua sudah dilengkapi dengan kamera CCTV.
Sehingga sudah dapat dilihat kondisi kondisi pada saat saat tertentu ketika terjadi kemacetan.
Maka apa yang harus diambil keputusannya seperti apa melalui koordinasi itu mereka lakukan.
Bu Ellen, kalau dari analisis Anda, dari kacamata Anda, apa sih sebetulnya menjadi titik masalah utama kemacetan yang terjadi di ruas tol Jakarta Cikampek misalnya?
Kalau dulu kan mungkin kita kalau kita lewat sana kita berpikir oke ini kan karena ada pembangunan.
Sehingga berdampak terhadap transportasi dan juga kemacetan lalu lintas kita begitu.
Kalau sekarang kan ini sudah dibuka.
Tapi juga masih terjadi kemacetan.
Mungkin juga karena volume kendaraan.
Tapi kalau ada masalah yang lain, menurut Anda apa yang menjadi titik-titik masalah bahwa memang tol Jakarta Cikampek ini
Potensial padatnya begitu tinggi sehingga memang kemacetan ini sulit sekali dihindari di ruas tol ini.
Ya, sebenarnya kan kalau dikatakan pembangunan, memang pembangunan jalan layangnya sudah selesai.
Tetapi masih ada lagi yang sedang dalam.
kereta cepat misalnya gitu ya
Kereta cepat, dan itu ada persis di pinggir jalan tol dan itu pasti akan menambah atau mengurangi kapasitas yang di bagian bawah.
Jadi kalau dikatakan sudah bersih juga belum.
Bersih dari pembangunan.
Jadi diharapkan nanti kalau semua sudah selesai, mungkin kapasitasnya bisa full lagi.
Nah, permasalahannya juga karena ini adalah jalan tol yang juga dilewati oleh kendaraan komuter.
Mereka yang ulang-alik, yang setiap hari lewat di situ.
Karena ada aktivitas-aktivitas pekerjaan misalnya begitu.
Pekerjaan dan itu banyak perumahan di situ selain industri.
Ya, ada industri juga.
Industri kan juga rutin mereka perjalanannya.
Nah, kalau di libur ini kan memang kendaraan berat memang sudah dilarang ya.
Ada waktunya memang sudah tidak boleh.
Tetapi kalau kesehariannya itu kan banyak kendaraan berat situ karena yang pertama tadi ada perumahan yang memang mereka lewat situ setiap hari.
Mungkin alternatifnya nanti kalau sudah ada LRT itu mungkin bisa berkurang.
Jadi ya kita bukan hanya menambah kapasitas tapi mengurangi volumenya.
Mengurangi volumenya dengan mengalihkan perjalanan itu melalui angkutan umum seperti LRT.
LRT ada di situ atau kereta cepat yang kalau ke Bandung gitu.
Nah, yang kedua memang ada perjalanan kendaraan berat.
Dan itu memang di sepanjang Cikarang, Kerawang itu kan industri semua di situ.
Dan industri itu pasti itu tidak bisa dialihkan ke LRT atau dialihkan ke kereta kan.
Tetap mereka akan menggunakan jalan raya.
Dan kita tahu kendaraan berat itu selain dimensinya yang besar,
Itu juga kecepatannya kan tidak terlalu tinggi ya.
Dia kecepatannya malah lambat gitu sehingga membuat gangguan juga untuk arus lalu lintas.
Bu Ellen, yang jelas tentu perjalanan mudik masyarakat ini dalam libur panjang Natal dan juga Tahun Baru masih berlangsung.
Meskipun mungkin hari ini sudah agak agak berkurang ya, tidak sepadat kemarin.
Tapi kan nanti ada arus balik lagi.
Ini tentu perlu kita antisipasi.
Dan apa kemudian menurut Anda hal-hal yang perlu diantisipasi?
Baik oleh.
Pihak pihak terkait.
Atau mungkin oleh masyarakat sendiri ketika memang mau pulang nantinya.
Kembali ke Jakarta melewati tol layang ini.
Dan apa evaluasi yang menurut Anda harus dilakukan oleh pemerintah agar kemudian betul-betul bisa mengurai kepadatan?
Sehingga hal hal yang kayak semalam itu tidak terjadi lagi.
Kita bahas nanti ya Bu Ellen ya.
Kita break terlebih dahulu.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Anda kembali di Prime News.
Kita masih membahas topik-topik hangat pekan ini dalam Indonesia Pekan Ini.
Yang jelas topik hangat yang juga tengah diperbincangkan adalah soal kemudian bagaimana kita mengantisipasi kemacetan di libur panjang atau juga tahun baru.
Terutama kalau kita lihat semalam ada kemacetan di ruas tol Japek Elevated.
Meskipun hari ini mungkin sudah agak terurai.
Tapi perlu untuk kita dalami kemudian bagaimana untuk mengantisipasi ini semuanya.
saya masih bersama dengan bu ellen
Bu, kalau kita baca prediksinya Jasa Marga ya.
Ini saya baca di detik.com.
Ada kenaikan jumlah kendaraan memang yang dalam libur Natal dan Tahun Baru.
Prediksinya ada 4,7 juta kendaraan yang akan melakukan mudik dan juga libur Natal tahun baru.
Artinya memang ini lonjakan yang cukup tinggi ya, Bu ya?
Ya, jadi kalau dibandingkan dengan tahun lalu ada kenaikan.
Dan itu artinya apa?
Artinya memang ada perubahan penggunaan moda.
Jadi dulu itu mungkin orang ke Semarang atau ke Jogja naik pesawat.
Sekarang dicoba naik lewat darat.
Dan artinya memang transportasi laut udara agak menurun begitu otomatis?
Jadi menurun otomatis ya.
Jadi ya prediksi saya sih itu memang wajar.
Jadi karena sudah ke Semarang bisa 2 jam.
Jam sudah sampai. Dulu.
Dulu setiap orang ke Semarang atau ke Jogja kan naik pesawat gitu.
Jadi itu mungkin kenaikan yang tadi dibandingkan dengan tahun lalu.
Dan kalau sifat perjalanannya kan sama.
Dan wisata itu kalau masih di Pulau Jawa dan masih mungkin digunakan mobil sendiri kan enak.
Bisa masuk masuk ke mana mana dan kita tidak usah sewa mobil di daerah gitu ya.
Itu lebih nyaman lah kalau bisa naik kendaraan pribadi.
Ya, karena perjalanan sehari hari itu kan memang perjalanan rutin.
Ya, yang sudah segitu biasanya.
Dan itu mereka juga sudah jelas komuternya setiap hari.
Nah, kalau yang liburan ini kan memang ya itu tadi ada yang memang benar-benar untuk mudik.

Ada juga yang mau coba dulu ya.
Ingin coba karena ada berita yang seperti saya suka bilang ini seperti mempromosikan gitu ya.
Supaya lewat di situ.
Dan mungkin juga karena masih gratis ya Bu, atau gimana ya?
Masih gratis kan?
Salah satunya itu ya.
Ya mumpung gratis kita coba dulu gitu ya.
Ya, nanti stabilannya itu nanti kalau bukan di masa liburan seperti ini sih.
Artinya keberadaan tol begitu, tol.
Elevated juga ini men-trigger orang untuk mengubah pola perpindahan pergerakan dari hubungan dari udara begitu kemudian menjadi darat sekarang ya Bu ya?
Ya, pasti, pasti bisa begitu.
Karena ya itu kan bisa cepat dan ada kelebihan kalau naik darat itu kan kita point to point.
Kalau naik pesawat kan harus ke bandara dulu.
Dari bandara tujuan mesti naik kendaraan lagi.
Tapi kalau naik ini.
Naik kendaraan di jalan itu darat kan harus point to point.
Kita ke mana saja bisa.
Yang memang tidak mungkin kalau yang ke pulau-pulau lain.
Kalau pulau lain pasti. Kalau.
Kalau di Pulau Jawa, Bali saja, itu orang sudah mencoba juga untuk menggunakan transportasi moda darat.
Bu Ellen, satu hal lagi yang kemudian diantisipasi oleh Jasa Marga di libur panjang Natal dan juga tahun baru ini.
Khusus untuk di.
Jakarta Cikampek ya.
Ini menambah jumlah kapasitas transaksi beberapa gerbang tol.
Gerbang Tol Cikampek Utama, Kalihurip Utama, Palimanan Utara, Kalikangkung, Banyumanik, Warugunung, dan beberapa tempat-tempat yang lainnya.
Menurut Anda bagaimana kebijakan ini?
Apakah memang ini pilihan yang tepat atau perlu ada kebijakan kebijakan lain yang harus dilakukan untuk bisa mengurai kepadatan sebetulnya?
Ya, itu semua kan nama-nama pintu di pintu-pintu utama di jalan tol Trans Jawa.
Dan ketika saya melakukan survei di situ, memang mereka tuh siap dengan kemungkinan-kemungkinan untuk menambah pintu tol.
Ya, dengan pintu tol yang bisa dipasang, kemudian bisa dicopot lagi.
Dan dengan juga menambah orang untuk membantu dengan, saya lupa namanya, tapi mereka punya alat untuk bisa ngetap tanpa harus melalui pintu.
Jadi seperti istilahnya itu.
Bola itu. Dan itu memang menurut saya itu sangat baik, sangat bagus ketika terjadi antrian di pintu.
Ya, antrian di pintu itu memang solusinya hanya dengan menambah pintu itu.
Ya, karena sekarang kita semua pakai tap kan, pakai kartu.
Jadi memang harusnya bisa lebih cepat.
Dan kalau ke depannya sih seharusnya sudah ada teknologi pembayaran lebih canggih lagi.
Dan itu juga sudah disiapkan yang di mana yang namanya free flow.
Jadi tanpa ngetap, jadi menggunakan aplikasi saja bisa langsung lewat, itu bisa lebih cepat lagi. Oke.
Baik, Bu Ellen, terakhir, apa menurut Anda solusi untuk mengantisipasi kepadatan yang seperti semalam Tol Japek terjadi?
Karena nanti pastinya orang-orang ini yang pemudik ataupun masyarakat yang keluar kota ini kan pasti akan balik lagi.
Nah, mengantisipasinya bagaimana ini Bu agar tidak terjadi kepadatan, karena kalaupun terjebak di atas kan juga berbahaya sebetulnya. Ini bagaimana menurut Anda terakhir? Ya.
Tetap saja persoalannya itu adalah ketika turun.
Jadi ketika turun dan turunnya ketika arus mudik ini kalau menggunakan Japek Elevated itu adalah di Cikunir.
Dan Cikunir itu kan memang gabungan dari beberapa arus, sehingga kemungkinan terjadi antrian di situ.
Itu yang harus diantisipasi dengan koordinasi antara Korlantas.
Perhubungan Darat dan operator jalan tol.
Dengan koordinasi itu nanti mereka akan melihat bagaimana caranya, apakah memang tadi Japek elevated ditutup.
Atau bisa dibuat kontraflow dan sebagainya.
Dan kemungkinan untuk mengarahkan lewat di bawah saja.
Karena di bawah itu kan bisa itu ya, kalau lelah bisa istirahat.
Mungkin euforenya kan udah nyoba di pas berangkat, pas pulang lewat bawah saja. Gitu.
Dan untuk masyarakat.
Yang penting adalah mereka mendapatkan informasi.
Jadi carilah informasi sebanyak banyaknya tentang kondisi jalan tol itu.
Jadi kalau memang sudah macet ya sudah tidak usah lewat atas.
Kan alternatifnya ada.
Oke, dan juga mungkin memilah-milah di hari apa ya, agar kemudian tidak di puncak kepadatan semuanya ada di hari yang sama begitu ya Bu ya.
Itu agak sulit ya, karena kita tidak ada komunikasi itu.
Tapi yang dilihat adalah informasi dan informasi itu bisa diperoleh.
Dengan bantuan Google.
Atau dengan dari Jasa Marga sendiri.
Itu punya Instagram atau informasi informasi medsos itu bisa dilihat.
Oke, mudah-mudahan bisa diantisipasi oleh semua pihak.
Baik dari Jasa Marga, pihak PTK dan juga masyarakat yang melakukan mudik Natal dan juga Tahun Baru.
Terima kasih banyak Ibu Ellen Tangkudung sudah berbagi perspektif bersama dengan kami malam hari di Prime News.
Kami akan segera kembali dengan topik lainnya.
Masih dalam Indonesia Pekan ini kita akan coba mengulas kembali bagaimana kemudian pilihan-pilihan nama Dewan Pengawas KPK.
Yang telah dipilih oleh Presiden sampai kemudian isu ataupun pembahasan mengenai rekening kasino yang digunakan oleh kepala daerah.
Kita akan bahas dengan narsum yang lain.
Usai jeda kami akan segera kembali saat lagi.